Aksi unjuk rasa menolak digelarnya ajang balap Formula E oleh kelompok Jakarta Bergerak.
Di depan gedung DPRD DKI Jakarta Rabu siang.
Kericuhan terjadi saat polisi berusaha membubarkan paksa massa.
Akibatnya, sejumlah orang yang dianggap sebagai provokator akhirnya ditangkap petugas.
Bahkan, situasi sempat memanas saat salah seorang peserta aksi mengaku dipukuli.
Serta ditabrak oleh kendaraan dinas kepolisian.
Masa menolak rencana pagelaran ajang balap Formula E.
Yang akan diselenggarakan Pemprov DKI Jakarta pada Juni 2022 mendatang.
Masa menuding kegiatan itu kental berbau kepentingan.
Dan tidak memikirkan nasib rakyat mengingat pandemi COVID-19 masih melanda.
Usaha mereka untuk menyuarakan aspirasi gagal dilakukan.
Lantaran aksi yang menimbulkan kerumunan dikhawatirkan dapat menjadi klaster baru COVID-19.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.